Sebanyak 75 ribu buruh berencana melakukan aksi di depan Istana Negara Jakarta.
Pada perayaan May Day atau Hari Buruh Internasional pada tanggal 1 Mei mendatang.
Salah satu serikat buruh Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia.
Menyatakan dalam aksi May Day mereka tidak akan menyuarakan penolakan.
Terhadap Perpres nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Wakil Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI.
Subianto mengatakan tidak akan meminta Perpres tentang TKA dibatalkan.
Melainkan hanya direvisi saja.
Ia menyebut salah satu poin yang seharusnya dimuat dalam perpres tersebut.
Adalah mewajibkan tenaga kerja asing mampu berbahasa Indonesia.
Menurutnya transfer pengetahuan dan teknologi tidak akan mungkin terjadi.
Jika para TKA tidak memahami bahasa Indonesia.
Sementara Presiden KSPSI Gani Nena Wea menegaskan dalam aksi May Day.
KSPSI tidak akan mengusung agenda politik.
KSPSI tak akan mengkampanyekan gerakan 2019 ganti presiden.